Ngapa muka lo berdua?
Kayak orang-orangan sawah.
Orang-orangan sawah.
Mancing sama gua aja dah.
Uluh uluh, gimana ya, Be?
Bentar gua ambil pancingan.
Tadi Pak Odi pesen kopi.
Tapi dia kagak jadi.
Buat lo aja ya.
Udah diminum belum sama dia?
Kok PS-nya mati?
Iya mas, kepencet sama anak-anak tadi.
Tuh udah mati, Pur.
Gak usah lah ya.
Alah, orang tinggal dinyalain lagi kok.
Mbak, saya nyalain ya.
Mau beli ketoprak nggak pedes?
Sama kerupuknya sedikit kan?
Aku mau beli bubur kacang hijau.
Bubur kacang hijaunya aja.
Apa pakai ketan hitam juga?
Bubur kacang hijaunya aja.
Pakai santan kagak?
Apa sedikit banget?
Kan gua wajar duluan lo, Di.
Ngapa jalan sama si Naim?
Elo elo Pak Haji.
Udah aja atuh mancingnya bertiga.
Kata almarhum abah saya.
Waktu masih hidup.
Ada yang kurang?
Sendok kok.
Gak jadi beli ah.
situ kena juga den
situ kena juga den
Kena juga deh.
situ kena juga den
situ kena juga den
Lu jangan curang dong, Tis.
Nendangnya di PS aja.
Jangan nendang beneran.
Nggak sengaja atuh, Pur.
Kaki saya kesel.
Kesemutan.
Enggak, gue kesemutan juga.
Gue jadi kemari dah.
Lalu makan di sini.
Bini lu kagak dibawain?
gila juga lu
Juga lu.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kopi saya masih ada.
Masih, tapi udah dingin.
Gak apa-apa tuh.
Lah.
Kan udah dingin.
Sudah kebiasaan, Bang Salim.
Bapak sudah pulang.
Gimana pesanan rendang hari ini?
Alhamdulillah lancar, Pak.
Semua sesuai dengan rencana.
Ini ibu baru balik.
Nganterin pesanan rendang.
Terus tadi ibu mampir ke rumahnya Mbak Isah.
Tadi Mbak Isa cerita.
Katanya Bang Harun itu.
Lagi ketemu sama perempuan lain itu.
Terus kan katanya Mbak Isa mau ikut.
Sama Bang Harun tidak boleh.
Seharusnya kan kalau Bang Harun.
Tidak ada apa-apa sama perempuan itu.
Mbak Isa boleh ikut.
Bapak tadi cuma tanya masalah pesanan rendang.
Bukan masalah Bang Harun.
Sama Mbak Isa.
Lu cupu nekelnya.
Sini kejar Runi, ayo.
Kena kartu kuning dalam kotak penalti.
Lu juga belum tentu bisa nendang.
Lu gak bakalan bisa nendangnya.
Ibu tidak usah ikut campur urusan mereka.
Ibu indah ikut campur, Pak.
Ibu itu cuma kasih saran saja buat Mbak Isah.
Tati kira abang udah gak inget sama Tati yang lagi sakit.
Tati udah kelaperan dari tadi.
Ya kenapa lu gak telpon?
Tati gak ada pulsa, Bang.
Udah nih, makan. Mau nasi.
Ternyata abang masih inget sama Tati.
Dikit lagi mau maghrib nih.
Kalau udah maghrib kagak boleh main lagi.
Bang Ojak jalan sekarang.
Ani minta nganterin paket.
Ini udah hampir selesai.
Baru mau dikirim.
Udah mau selesai acaranya ya, Bu?
Kelamaan ya, Bu, ya?
Saya teh harus pihak sama siapa ya?
Apa sama Babe?
Mereka berdua teh lagi ribut.
Babe malah kesel sama saya.
Haji Murod malah kesel sama saya.
Menurut Bang Salim.
Sama siapa ya?
Apa ya?
Ngapa muka lo berdua?
Kayak orang-orangan sawah.
Orang-orangan sawah.